Di Indonesia, pasar drone atau pesawat tanpa awak dikuasai oleh pemain asal Tiongkok.
Walau begitu, pemain lokal terus berupaya untuk berusaha mengimbangi dan beradu teknologi.
Khususnya menciptakan drone untuk tugas pemetaan.
Drone dengan teknologi vertical take off atau landing atau VTOL tergolong masih baru di Indonesia.
Drone model ini dapat dioperasikan tanpa memerlukan landasan yang luas maupun terbang dengan jangkauan dan durasi yang lebih panjang.
Drone VTOL dilengkapi dengan 4 baling-baling untuk terbang vertikal.
Sedangkan baling-baling bagian depan drone bisa membuatnya bermanuver seperti pesawat sungguhan.
Drone mampu melesat di atas ketinggian 5.000 meter dengan jangkauan jarak sejauh 60 km.
Sedangkan kecepatan rata-ratanya mencapai 120 km per jam.
Dengan kemampuannya itu, Balai Besar Wilayah Sungai Cimanuk Cisanggarung.
Menggunakannya untuk memetakan wilayah sekaligus untuk pemantauan arus sungai.
Dan banjir. Sehingga begitu ada event banjir terjadi, cukup satu orang yang datang dengan aplikasi di handphone, mengambil satu titik kedalaman banjir, langsung dikirim ke server kami dan langsung didelineasi genangannya. Langsung di overlapkan dengan peta tata guna lahan, nanti langsung ketahuan berapa jumlah rumah yang tergenang, berapa jumlah sawah yang tergenang, berapa panjang jalan.
Walau belum secanggih drone VTOL, perusahaan pembuat drone lokal Aero Teroscan juga tengah mengembangkan drone.
Untuk menggantikan peran satelit dalam hal pemetaan, pencitraan, hingga pengukuran tanah.
Pesawat UAV A1X1 ini agak berbeda dengan drone komersial di pasaran.
Baik secara konsep maupun misi.
Teknologi drone ini lebih digunakan untuk pemetaan areal perkebunan hingga misi pengintaian ala militer.
Nah, pesawat ini mempunyai stabilizer kamera.
Nah, jadi meskipun pesawatnya bergoyang, kena angin atau gangguan apa pun, Tetap goyang ya.
Hasil foto atau video yang dihasilkan tetap stabil. Oke.
Meski dilengkapi teknologi autopilot dan terlihat canggih,
Drone karya anak bangsa ini masih memiliki cara konvensional ketika melakukan proses lepas landas.
Berkat kemampuannya, jasa drone ini sukses diminati oleh berbagai macam perusahaan.
Mulai dari pengusaha sawit hingga angkatan laut.
Pasar drone tanah air memang masih didominasi pemain asal Tiongkok.
Namun keberadaan perusahaan seperti Aeroterrascan diharapkan mampu membawa ekosistem drone lokal.
Ke level yang lebih tinggi.